Pilkada serentak 2020 akan digelar pada 9 Desember mendatang.
Nantinya pemilihan umum kepala daerah tersebut akan dilakukan.
Dengan memperhatikan protokol kesehatan untuk mencegah penyebaran virus corona.
Setidaknya 270 wilayah yang tersebar di seluruh Indonesia akan menggelar pilkada.
Nantinya, seluruh tahapan pilkada mulai dari sosialisasi hingga hari pencoblosan.
Diikuti dengan penerapan protokol kesehatan COVID-19.
Daftar penduduk potensial pemilih pemilu juga tercatat lebih dari 105 juta jiwa.
Ketua KPU Arief Budiman memastikan nantinya bagi pasien positif COVID-19.
Membedakan adalah di setiap tahapan itu ada protokol COVID-19.
Protokol pencegahan penularan COVID-19.
Jadi mulai tahap awal pelantikan.
Kemarin sudah kita terapkan pada saat kita melakukan pelantikan BPK BPS.
Itu sudah menggunakan protokol COVID-19.
Nah, sebentar lagi verifikasi faktual dukungan calon perseorangan.
Kemudian pemutakhiran data pemilih.
Kemudian nanti pencalonan, kampanye, pemungutan suara.
Jadi di setiap tahapan kita akan menerapkan protokol kesehatan COVID-19.
Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian mendorong para calon peserta Pilkada 2020.
Mengangkat isu mengenai efektivitas penanganan wabah virus corona.
Yang berdampak pada kehidupan ekonomi, sosial, dan juga budaya.
Menurut Tito, adu gagasan dalam isu tersebut menjadi strategis.
Mengingat Pilkada 2020 digelar di masa pandemi.
Kita melihat bahwa ada kerawanan media penularan.
Tapi juga kita ubah menjadi peluang, yaitu 270.
Kepala daerah, hampir 220 itu adalah incumbent yang akan running lagi.
Maka saya meminta kepada teman-teman media dan kita semua bergerak.
Agar isu yang diangkat, isu sentral yang diangkat dalam kontestasi pilkada.
Itulah isu tentang penanganan COVID. Efektivitas penanganan COVID daerah itu.
Dan penanganan dampak sosial ekonominya.
Ya, di tengah kontroversi pilkada.
Yang dilaksanakan di tengah pandemi.
Mendagri Tito Karnavian justru melihat Pilkada 2020.
Sebagai peluang untuk membuktikan bahwa penanganan COVID.
Harus menjadi isu sentral dalam pilkada dan dapat mengurangi dampak dari COVID-19.
Benarkah isu pandemi bisa menjadi amunisi?
Baik bagi kandidat petahana ataupun juga penantang.
Untuk bisa memenangkan kontestasi.
Bagaimana kemudian dengan kerawanan yang masih menjadi ancaman?
Jika pilkada tetap dilaksanakan di tengah-tengah pandemi.
Kita akan coba bahas pada malam hari ini dengan tiga narasumber yang sudah hadir dari luar studio.
Ada Bang Ahmad Doli Kurnia, Ketua Komisi 2 DPR RI.
Selamat malam Bang Doli, apa kabar?
Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, waalaikumsalam Bang Doli.
Dan juga ada Pak Bahtiar Baharudin, Kapuspen Kemendagri.
Pak Bahtiar, selamat malam, apa kabar?
Selamat malam, assalamualaikum.
Dan ada Mas Agus Melas, Direktur Sindikasi Pemilu Demokrasi.
Selamat malam Mas Agus, sehat apa kabar?
Baik, kita coba bahas pilkada di tengah pandemi corona, Bapak-bapak sekalian.
Menarik ya ketika saya mungkin ke Kemendagri dulu, Pak Bahtiar.
Ketika Pak Tito cukup optimistis bahwa seharusnya di pilkada ini di tengah pandemi.
Bisa mengangkat isu isu yang terkait dengan COVID-19.
Agar mungkin lebih substansial begitu.
Tidak lagi bisa atau tidak lagi bermain pada isu isu primordial misalnya.
Tapi ketika kemudian menyampaikan ini ke publik.
Pak Bahtiar, mungkin Anda bisa menggambarkan kepada kami ini maksudnya seperti apa, Pak?
Karena kemudian iya bahwa bisa juga memang ini menjadi satu peluang ya.
Tapi di sisi yang lain kan jangan sampai mengaburkan bahwa masih ada loh kontroversi pilkada di tengah pandemi ini.
Karena memang ancamannya masih nyata sebetulnya Pak Bahtiar.
Ya, saya kira soal pandemi itu sudah selesai diskusinya sebenarnya.
Karena semua negara kan menghadapi itu.
Semua negara, hampir semua negara mengambil kebijakan menuju kenormalan baru.
Nah, dalam konteks kehidupan bermasyarakat, berbangsa, dan bernegara.
Bahwa hari ini seluruh kehidupan kemasyarakatan, kebangsaan, kenegaraan kita kan tetap harus berjalan.
Tetapi harus aman dari COVID.
Kita sebut itu adalah membangun tatanan baru yang produktif tapi aman dari COVID-19.
Nah, bagaimana kita melanjutkan.
Kehidupan demokrasi kita khususnya pilkada, baik kualitasnya dari segi proses sukses, kemudian outputnya juga sukses.
Nah, tanda tangan ini harus kita ubah jadi peluang.
Jadi bagaimana mengubah tanda tangan.
Tentu memang tantangannya pasti lebih berat.
Karena dalam pilkada normal juga selalu saja memang ada hal-hal yang memang harus kita.
Harus dorong terus misalnya bagaimana.
Partisipasi masyarakat, kualitas proses.
kemudian berbagai hal-hal yang selalu timbul.
Di setiap kontestasi pilkada maupun pemilu.
Bagaimana mengubah ini?
Hari ini musuh bersama masyarakat itu namanya COVID-19.
Seluruh masyarakat merasakan itu.
Dan juga dampak dari pandemi itu.
Baik dampak sosial maupun dampak ekonomi.
Ataupun dampak lainnya.
Nah, itu sekarang yang dihadapi seluruh warga bangsa kita.
Nah, oleh karenanya kita ubah ini jadi peluang.
Maka tentu sekarang para calon kepala daerah.
Untuk meraih meremut hati masyarakat.
Untuk memilihnya, tentu kan harus mengajukan.
Visi, program, kemudian tawaran-tawaran gagasan, inovasi.
Nah, inovasi tawaran program yang dibutuhkan masyarakat hari ini.
Sesuai dengan kondisi objektif yang dihadapi masyarakat hari ini.
Nah, bagaimana mereka bisa tetap produktif?
Tapi aman dari COVID-19.
Nah, tawaran-tawaran program ekonomi.
Bagaimana cara mengelola soal pandemi.
Nah, hal-hal itulah nanti pertarungan gagasannya gitu.
Itu masih akan terjadi. Nah,
Dengan demikian, karena ada pertarungan gagasan seperti itu.
Maka justru masyarakat akan mendapatkan keuntungan.
Akan mendapatkan pemimpin.
Terbaik yang akan memimpin daerahnya ke depan di tengah krisis ini.
Karena krisis ini secara data dan informasi dan hasil saya juga menunjukkan bahwa kita masih akan menghadapi di tahun-tahun mendatang.
Jadi memang yang dibutuhkan oleh daerah, khususnya 270 daerah ini bukan pemimpin biasa, tapi memang pemimpin di masa krisis.
Jadi pemimpin masa krisis itu memang punya kemampuan ekspresif.
Kalau perlu X plus 2 dan seterusnya. Ini yang dimaksud beliau. Mas, ya. Jadi membangun optimisme di tengah kita memang sedang menghadapi namanya wabah pandemi itu.
Oke, baik. Baik, itulah mengapa kemudian isu COVID seharusnya bisa menjadi substance dari adu gagasan antara kandidat.
Maksud Anda begitu ya. Saya coba ke Bang Doli deh dari Komisi 2 DPR melihat.
Soal ketika isu COVID ini dihadapkan dengan pilkada, Bang Doli, apakah benar bahwa ini bisa menjadi substansi tersendiri?
Ini bisa membuka mata kita semua bahwa ini justru baik untuk bisa memilih calon calon terbaik.
Atau justru sebetulnya secara politik bisa merugikan juga bagi petahana?
Karena kan yang sedang berhadapan dengan COVID ini kan adalah para petahana yang mungkin saja maju lagi nantinya.
Komisi 2 melihatnya bagaimana, Bang Doli, pilkada di tengah corona ini?
Jadi saya kira ada hikmah sebetulnya ya. Kalau kita kaitkan dengan pelaksanaan pilkada, apalagi dikaitkan lagi dengan tema kampanye. Saya sering.
Mengatakan ini sebuah sudah fakta.
Sebetulnya. Perhelatan pilkada ini kan sudah berproses panjang.
Artinya sejak mulai dari September 2019 ketika tahapan para kandidat atau bakal kepala daerah baik yang petahana.
Perhana itu kan sudah mempersiapkan diri sebetulnya dari jauh-jauh hari.
Nah, begitu masuk ke dunia diterpa pandemi COVID-19, ini kan memang ada dihentikan ya, di hold gitu.
Nah, tetapi di dalam kontestasi ini, walaupun takut, ini si para kandidat juga terus melakukan sosialisasi kan.
Bedanya dengan pilkada-pilkada.
Sebelumnya adalah kalau dulu tema di pilkada masa itu beragam temanya.
Kan? Ada yang membawa isu soal pendidikan, ada yang membawa isu soal infrastruktur, kemudian soal kesehatan.
Nah, dengan adanya ini tema atau judulnya hampir sama. Ya kan?
Dan media media kampanye pun juga hampir sama.
Kita bisa lihat tren di awal-awal itu tema kampanye.
Atau media kampanyenya bagi-bagi masker. Kan?
Terus kemudian beranjak meningkat bagi bagi sanitizer.
Kemudian bagi pelaku usaha. Nah,
Sudah mulai kena dampak sosial dan ekonomi bagi masyarakat yang terkena imbas dari pandemi.
Nah, ini sebetulnya memudahkan masyarakat untuk menilai leadership dari.
Petahana maupun non petahana.
Makanya saya kurang setuju selama ini ada yang mengatakan bahwa dalam situasi COVID ini selalu yang diuntungkan adalah petani.
Bahkan sekarang tadi kan Rehat mengatakan sekarang ini tantangannya justru lebih berat bagi petahana. Ya.
Apakah misalnya kepemimpinan yang ditunjukkannya selama 4 tahun terakhir ini.
Itu bisa kompatibel nggak dengan krisis.
Karena leadership itu nggak mudah orang.
Orang yang punya kemampuan leadership di masa normal belum tentu bisa juga diterapkan di masa yang krisis.
Nah, oleh karena itu sekarang terbuka semuanya peluang itu.
Nggak ada lagi misalnya ada hak privilege atau misalnya sudah dipastikan ada jaminan petahana menang atau tidak.
Sekarang semuanya kembali.
Tema sama, media kampanye juga sama.
Nah, tinggal ditunjuk kemampuan.
Walaupun ya, saya sering mengatakan di dalam tahapan-tahapan ini juga harus juga diberi kesempatan kepada kandidat-kandidat ini.
Ini ada media-media untuk menyampaikan visinya ke depan sebagai apa.
5 tahun ke depan ini untuk membangun atau memajukan daerah ini.
Tapi segi kampanye saya kira hampir sama semuanya.
Menarik, Bang Doli.
Saya harus jeda terlebih dahulu.
Sebelum nanti saya akan ke Mas Agus Melas.
Mas Agus, dari perspektif Anda, ketika pilkada di tengah corona ini, apakah hikmah tadi yang dikatakan oleh Bang Doli juga dan juga oleh Pak Bahtiar ini adalah sebuah peluang?
Atau ini justru agak-agak gegabah?
Dan bagaimana kemudian dengan soal petahana dan juga non petahana ketika harus dihadapkan dengan COVID-19?
Isu ini apakah betul bisa mereduksi isu isu yang lain nanti di Pilkada serentak 2020?
Tapi kita bahas nanti usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Ke Mas Agus Melas dari Direktur Sindikasi Pemilu Demokrasi.
Mas Agus, Anda sepakatkah dengan Pak Tito bahwa pilkada di tengah pandemi ini justru bisa membuat peluang yang baru agar kemudian kita bisa tahu lebih dalam soal visi dan juga misi para kandidat di tengah krisis seperti ini?
Masalah yang baru karena kita masih dihadapkan dengan ancaman soal pandemi ini? Saya kira gini, saya juga punya satu refleksi tersendiri ya. Saya meyakini bahwa yang namanya pemimpin yang genuine itu biasanya muncul pada saat krisis. Dia akan dipaksa untuk mengembangkan banyak alternatif, banyak.

mas agus melas dari direktur sindikasi pemilu demokrasi
mas agus melas dari direktur sindikasi pemilu demokrasi
mas agus melas dari direktur sindikasi pemilu demokrasi

Penantangnya juga akan sangat keras menggunakan isu itu. Bahkan penantangnya juga sangat punya amunisi yang banyak untuk membeberkan berbagai persoalan yang kemudian dihadapi oleh masyarakat di masing-masing daerah. Saya kira refleksi saya di sana justru. Ini menarik kalau kemudian justru partai politik, pasangan calon, dan kemudian
mas agus melas dari direktur sindikasi pemilu demokrasi

Sebenarnya sarana bagi partisipasi publik di wilayah tingkat lokal dan kemudian potret-potret daerah itu yang kemudian diungkap. Nah, tentu variabel-variabel yang sifatnya berbau sara itu justru yang bisa ditinggalkan dan diganti dengan isu bagaimana kemudian setiap daerah melalui calon-calon pemimpinnya menawarkan alternatif untuk keluar dari krisis. Kan semacam itu sebenarnya. Oke, dan tadi Anda katakan, Anda tegaskan.
mas agus melas dari direktur sindikasi pemilu demokrasi

Ada satu peraturan khusus yang menangani soal, yang membicarakan soal standar penerapan standar protokol kesehatan COVID-19. Sekarang ada peraturan KPU yang baru khusus untuk itu gitu. Nah, itu kan semua dalam rangka untuk supaya hal-hal yang tadi kita khawatirkan bahwa katakan ada orang yang bilang nanti kalau pilkada misalnya akan terjadi klaster baru gitu ya, penyebaran COVID. Nah, itu semua sudah diantisipasi.
Termasuk juga dukungan-dukungan peralatan yang memberikan dukungan terhadap itu. Ya, misalnya kebutuhan alat-alat pelindung diri ya buat penyelenggara, kemudian juga nanti disiapkan untuk pemilih ya, datang mau pakai masker, kemudian nanti pakai sarung tangan yang sekali.

Masa transisi menuju new normal. Gitu. Jadi ini juga sebagai batu ujian kita ya, bahwa kalau insya Allah kita semua disiplin ya, menerapkan semua protokol kesehatan itu ya, dalam konteks kesehatan, ya, mudah-mudahan ini terjadi lompatan yang luar biasa kita memasuki new normal. Tentu yang satu lagi tantangan.
mas agus melas dari direktur sindikasi pemilu demokrasi

Mas Agus juga katakan ini jadi seperti equal. Nah, harusnya kandidat harus bisa menangkap ini sebagai peluang. Artinya Mas Agus, apakah kemudian yang ditawarkan oleh kandidat dalam pilkada nanti, baik penantang atau petahana, juga harus menyesuaikan keadaan? Dan sebetulnya dari yang ada kesimpulan.
Mas Agus, apakah sebetulnya kita, masyarakat juga sudah siap kalau memang harus kita dihadapkan dengan pilkada di tengah pandemi nanti? Tapi dibahasnya nanti usai jeda, kami akan segera kembali. Baik, segmen terakhir dialog. Jadi
Kesimpulan saja untuk semuanya, saya ke Mas Agus Melas. Mas Agus, jadi menurut Anda yang Anda simpulkan, apakah memang kita sudah siap masyarakat dan juga penyelenggara untuk menyelenggarakan pilkada di tengah pandemi ini, dan bagaimana juga dengan para kandidat ini?
Penantang dan juga petahana. Artinya harus ada penyesuaian dengan apa yang mereka tawarkan kepada masyarakat. Ini kan persoalannya bukan urusan siap tidak siap. Ya, oke. Bahwa protokol kesehatan itu harus diterapkan dalam kehidupan kita sehari-hari sampai waktu yang mendatang, sampai ditemukannya katakanlah vaksin. Ada ataupun tanpa ada pilkada. Kan gitu. Nah, problemnya sekarang pilkada. Nah, saya kira
mas agus melas dari direktur sindikasi pemilu demokrasi
mas agus melas dari direktur sindikasi pemilu demokrasi
Belum lagi nanti kalau kemudian ketentuan-ketentuan peraturan pelaksana itu juga diterapkan pada para kandidat, pasangan calon, termasuk tim sukses dan tim kampanye. Jadi artinya pilkada ini, ya tentu saya berharap kita tidak, kalau misalnya mengurangi penularan COVID, mungkin tidak, tetapi

Mas Agus katakan penularan tadi, mudah-mudahan tidak menjadi klaster yang baru, kita berharap tentunya. Ya. Harus siap dong semuanya artinya kan dari Kementerian Dalam Negeri juga, seperti apa sudah kesiapannya untuk menuju ke sana, Pak Bahtiar? Ini saya kira seluruh jajaran pemerintahan sampai level bawah ya, desa kelurahan seluruh Indonesia.
mas agus melas dari direktur sindikasi pemilu demokrasi

Memang tadi seluruh aparat penyelenggara pemilu ya, bisa mengikuti protokol yang sudah disusun, yaitu melalui peraturan KPU dan peraturan Bawaslu, dia pasti sudah sekaligus akan menjadi agen untuk mengkampanyekan cara hidup sehat menerapkan protokol COVID-19. Gitu. Tetapi sebaliknya, ya, kalau tidak disiplin,
Maka itu yang kita khawatirkan, dia akan menambah kluster-kluster baru kemudian. Gitu. Jadi oleh karena itu saya kira tantangannya juga kita semua, termasuk pemerintah, ya, bagaimana semua aparat-aparat yang memberikan dukungan terhadap pelaksanaan pilkada ini itu bisa disiplin untuk, karena hanya itu yang juga nanti bisa dicontoh oleh masyarakat. Gitu. Nah, yang kedua, nanti.
Akan ada dua stage atau dua level yang akan menilai si kandidat-kandidat ini, baik yang petahana ataupun non petahana. Tadi kita membicarakan banyak soal di stage atau level masyarakat umum. Ya. Temanya sama tentang lawan COVID atau menyelamatkan mereka sebagai masyarakat. Mereka menunggu, pasti mereka akan memilih pemimpin yang mereka rasa bahwa